Banjir setinggi 1,5 meter yang merendam pemukiman di kawasan Kebon Jeruk, Jakarta Barat pada Rabu malam.
Membuat sejumlah petugas dari BPBD DKI Jakarta bersiaga di lokasi.
Mengevakuasi korban banjir menggunakan perahu karet.
Sementara sebagian warga masih memilih bertahan di dalam rumahnya yang terendam banjir.
Banjir setinggi 60 cm juga masih menggenangi puluhan rumah di Jalan Pondok Karya,
Mampang Prapatan, Jakarta Selatan, Rabu malam.
Meski kerap dilanda banjir, namun sebagian warga masih tetap memilih bertahan di rumah mereka masing-masing.
Terkikis guyuran hujan, turap penahan saluran air di Jalan Tebet Timur Dalam.
Tepatnya di samping stasiun KRL Cawang, Jakarta Selatan, Rabu malam longsor.
Panjangnya longsoran yang mencapai 20 meter membuat akses jalan ditutup untuk sementara.
Guna mencegah terjadinya longsor susulan.
Menurut Lurah Tebet Timur, longsor terjadi karena hujan deras dan penanganan perbaikan turap baru.
Pintu air Manggarai Menteng, Jakarta Pusat mengalami peningkatan debit air pada Rabu petang.
Ketinggian muka air naik menjadi 805 cm atau siaga.
Petugas penjaga pintu air Manggarai.
Karlian Seka menyatakan naiknya tinggi muka air terjadi setelah hujan deras mengguyur kawasan ibu kota sejak Rabu pagi.
Masyarakat yang tinggal di bantaran kali pun diimbau untuk waspada akan datangnya banjir akibat luapan Kali Ciliwung.
Tim Liputan CNN Indonesia.